Doyan ngemil tapi ingin sajian berisi sayuran atau buah yang menyehatkan.
Makan asinan bisa jadi pilihan.
Bagi warga Rawamangun, Jakarta Timur sudah tak asing lagi.
Dengan asinan legendaris yang sudah melayani pembeli sejak tahun 1970-an.
Lokasinya ada di Jalan Kamboja, Jakarta Timur.
Berjualan sejak 53 tahun silam.
Asinan Haji Mansyur yang kini bernama Asinan Kamboja.
Telah diteruskan hingga generasi ketiga.
Namun kenikmatan khas dari asinannya masih terasa dan tidak berubah bagi pelanggan setianya.
Saya makan nasi ini bukan yang sekarang.
Tapi dari tahun 84.
Rasanya nggak berubah.
Asinan Kamboja bisa menghabiskan lebih dari 1.000 porsi per hari.
Yang bisa menghabiskan 1 kuintal sayur sawi dan toge.
Sementara untuk tahu putih 1.500 potong per hari.
Dua jenis kerupuk yang tersaji dalam satu porsi juga memperkaya keunikan cita rasa asinan. Dan Pak Haji sendiri sebelum berjualan di rumah, dia berjualan berkeliling seputar Rawamangun gitu. Berjualannya pun dia memakai itu apa sih namanya?
Dulu belum ada gerobak, pikul. Asinan sayuran dibanderol seharga Rp20.000 per porsi.
Sedangkan untuk asinan buah seharga Rp18.000.
Kalau cemilan yang satu ini cocok buat Anda pengabdi makanan bebas kandungan gluten.
Ya, di tangan Naning Istiani, warga Kelurahan Sidoarjo, Kabupaten Pacitan, Jawa Timur,
Aneka kue seperti choco chip hingga brownies kering.
Diolah dengan menggunakan bahan dasar tepung gaplek.
Yang umumnya diolah menjadi nasi tiwul.
Terdiri dari campuran telur, coklat, margarin, gula pasir, dan
Bahan pelengkap lainnya yang membedakan hanya penggunaan tepungnya.
Adonan yang telah tercampur lalu dicetak ke dalam loyang.
Dan diberikan tambahan topping choco chip agar tampilan lebih menarik.
Dengan bahan tepung gaplek menjadikan kue bercita rasa lebih gurih.
Dan cocok dinikmati bagi orang yang intoleran terhadap makanan dengan kandungan gluten tinggi.
Plusnya karena dia gluten free.
Gluten free biasanya digunakan untuk orang-orang yang intoleran terhadap.
Gluten. Biasanya orang-orang yang diet gluten.
Buat anak-anak yang berkebutuhan khusus.
Olahan kue buatan Naning cukup terjangkau.
Brownies gaplek dijual seharga Rp14.000.
Cookies gaplek dengan harga Rp15.000.
Serta kue gaplek legit roll seharga Rp35.000.
Dan melayani pembeli dari berbagai wilayah di Pulau Jawa.
Tim Liputan CNN Indonesia.